Sudah 4 bulan aku tidak pergi ke sekolah.
Gak bisa belajar dan bermain bareng.
Jauh dari teman-teman.
Ibu bilang aku belajar di rumah dulu biar aman.
Katanya agar aku tetap sehat.
Oh iya, kata ayah jangan lupa berdoa.
Supaya keadaannya pulih lagi.
Teman-teman, sabar ya.
Kita pasti bertemu lagi.
Belajar dan bermain bersama.
Sehat-sehat dan semangat terus anak Indonesia.
Semangat terus anak indah.
Indonesia.